Sementara Kapolri Jenderal Polisi Listyo Sigit Prabowo menyatakan ada kemungkinan Bharada Richard Eliezer akan kembali ke kesatuannya, Brimob.
Namun hasil tersebut masih menunggu keputusan sidang kode etik usai Richard Eliezer divonis 1 tahun 6 bulan penjara.
Atas kasus pembunuhan Brigadir Yosua Hutabarat di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Apa yang menjadi pertimbangan hakim tentunya kan menjadi catatan-catatan kita.
Kita juga melihat apa yang menjadi harapan masyarakat, harapan orang tua, itu semua menjadi pertimbangan kami.
Untuk dalam waktu dekat, apabila memang yang bersangkutan sudah menyatakan menerima, itu semua menjadi bagian yang tentunya nanti akan dijadikan pertimbangan.
Bagi Komisi Kode Etik, bagi institusi.
Untuk bisa memutuskan suatu keputusan yang adil bagi semua pihak.
Ada kemungkinan untuk balik ke Brimob lagi Iya. Berarti ada kemungkinan balik ke Brimob itu terbuka, Pak ya?
Ya, peluang itu ada.